ASEAN harus engage dengan semua stakeholders.
Inklusivitas harus dipegang kuat oleh ASEAN.
Karena kredibilitas ASEAN sedang dipertaruhkan.
Dan Indonesia siap berbicara dengan siapa pun.
Termasuk dengan junta dan seluruh stakeholder di Myanmar.
Untuk kepentingan kemanusiaan.
Dan yang penting untuk saya tegaskan,
Bahwa engagement bukan recognition.
Melakukan pendekatan bukan berarti memberikan pengakuan.